Kualitas kita, jangan sampai nanti hasil akhirnya kayak SD Inpres, mau. Pak, tadi di acara Indonesia Emas tadi, Pak. Tanyakan.
Di setiap kementerian gede banget.
Apa? Ada yang mengaitkan hal.
Itu urusannya siapa?
Kalau urusan penegak hukum.
Ya tanyakan ke penegak hukum.
Jangan ditanyakan ke saya.